Meski laga final Piala Bhayangkara masih akan berlangsung pada hari Minggu malam,
Ratusan bobotoh mulai memadati gerai penjualan tiket Viking di kawasan Stadion Sidolig, Bandung sejak Jumat siang.
Dalam peristiwa tersebut, seluruh bobotoh yang akan berangkat ke Stadion Gelora Bung Karno.
Diwajibkan untuk melakukan pendaftaran terlebih dahulu sebelum akhirnya mendapatkan tiket.
Disertai akomodasi bus menuju Jakarta.
Ratusan bobotoh mendatangi gerai penjualan tiket Viking di kawasan Stadion Sidolig Bandung Jumat siang.
Kedatangan Bobotoh ini guna melakukan pendaftaran untuk tiket bus serta pembelian tiket laga final Piala Bhayangkara.
Antara Persib Bandung melawan Arema Cronus yang akan digelar di Stadion Gelora Bung Karno Minggu malam.
Bobotoh yang hendak berangkat ke Gelora Bung Karno diharuskan menyerahkan fotokopi KTP serta uang sebesar Rp300.000.
Hingga Jumat siang, panitia yang tergabung dalam Viking Fans Club telah menerima pendaftaran lebih dari 300 bobotoh yang ingin berangkat ke Jakarta.
Pihak panitia Gerai Viking juga berencana memberangkatkan Bobotoh.
Ke Jakarta dengan menggunakan 30 bus guna bergabung dengan.

Bandung mendapatkan jatah 40.000 tempat duduk dari total 80.000 kapasitas Stadion Gelora Bung Karno.
Hingga saat ini pihak Persib belum menerima tiket dari pihak penyelenggara.
Freddy Bangun, Bandung.